Saudara, Satreskrim Polres Cirebon Kota, Jawa Barat.
Menggeledah rumah Pegi alias Perong.
Salah satu yang terduga pelaku pembunuhan Vina dan juga Eki.
Di Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon.
Bersama Polda Jawa Barat, Saudara, Satreskrim Polres Cirebon.
Menggeledah rumah Peggy untuk mencari bukti-bukti.
Terkait dengan keterlibatannya dalam kasus pembunuhan Vina.
Penggeledahan berlangsung selama 3 jam.
Polisi juga memeriksa tiga orang.
Di antara yaitu ibu dan juga dua adik Peggy.
Penggeledahan dilakukan di kediaman yang ada di belakang.
Itu yang kita cari adalah bukti-bukti.
Bukti-bukti yang sekiranya dapat membantu.
Membuat terang proses penyidikan yang sedang kita tangani.
Di sini adalah lokasi atau alamat yang merupakan kediaman.
Berdiam daripada saudara P.
Ada berapa orang yang ditemui Pak Kasih?
Tentunya pihak keluarga kemudian juga ada beberapa saksi.
Penggeledahan rumah Peggy terduga terlibat pembunuhan Vina.
Mereka penasaran dan kembali mengingat kasus yang pernah ramai.
Seorang warga menyebut pada tahun 2016.
Polisi pernah menginvestigasi dan Peggy membantah keterlibatannya.
Kadang-kadang di sini, kadang-kadang di Bandung. Kan.
Kalau ini seminggu ini.
Ikut ke Bandung, ikut datang ke bapaknya lagi.
Ya waktu tahun 2016 saya ke sini sih.
Pas kejadian tu malam itu.
Tapi ibunya nangis karena anaknya nggak merasa ada di sini, di Bandung.
Jadi kepolisian bawanya motornya ditarik gitu loh.
Kata polisinya biar dia keluar, biar dia muncul mungkin.
Tapi nggak muncul-muncul karena Peggy-nya nggak merasa.